Dilansir cnnindonesia.com, tenaga ahli Dewan Pers Heru Cahyo memperkirakan pihaknya butuh waktu sekitar sepekan untuk menganalisis isi aduan.
Namun karena konten aduan menyangkut pemilu, ia memperkirakan penanganan kasus bisa berlangsung cepat.
Sebelumnya, Direktur Hukum dan Advokasi Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf, Ade Irfan Pulungan,
Melaporkan harian Indopos ke Dewan Pers dengan dugaan pelanggaran UU Pers dan Kode Etik Jurnalistik. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di